Astagfirullahaladzim. Dasar anak berandalan.
Gak punya orang tua kali dia ya?
Kalaupun punya pasti orang tuanya sableng.
Itu kan Den Boy, Pak.
Motornya, plat-platnya, jaketnya, Pak.
Kan motornya tiap
Saya cuciin, Pak.
Aku kan lagi meeting.
Kenapa sih kamu sewot kayak gitu?
Kamu tahu nggak?
Anak kamu itu ternyata.
Suka kebut-kebutan di jalanan.
Emangnya kamu sendiri tahu?
Ini bukannya tugas kamu sebagai perempuan yang sudah punya anak.
Tapi kan aku sibuk.
Kamu pikir aku gak sibuk apa?
Kau pikir aku pengangguran gitu?
Terus aku yang harus ngurusin anak.
Iya, tapi nggak usah juga harus nyalahin saya dong, Pak.
Terus aku nyalahin siapa?